Presiden Republik Indonesia bahwa ada satu lokasi pedesaan yang hingga kini masih hidup dalam keterbatasan.
Lokasi yang saya tuju adalah Kampung Gunung Sanggar, Desa Sukamulya, Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kampung ini hanya berjarak 36 km saja dari Istana Bogor dan kantor pemerintah Kabupaten Bogor.
Pada 2021, Desa Sukamulya mendapat predikat Desa Maju dari program Indeks Desa Membangun milik Kementerian Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Namun kehidupan tanpa listrik dan akses infrastruktur yang layak.
Di Kampung Gunung Sangar sangat bertolak belakang dengan predikat tersebut.
Inilah ironi pembangunan di negeri kita tercinta.
Desa Sukamulya dengan bukit-bukit nan hijau terlihat dari kaki Bukit Patapaan.
Namun medan yang harus saya lalui lumayan berat.
Jalan setapak curam dan berbatu.
Serta licinnya tanah berlumpur menjadi tantangan tersendiri untuk mencapai desa ini.
Setelah 30 menit, perjalanan melintasi lembah, sungai, dan persawahan membawa saya tiba di Bukit Patapaan.
Dari sini, saya akan ditemani Kang Mumuh, warga setempat yang di waktu luangnya bekerja sebagai pemandu wisata di Curug Golek.
Curug ini terletak di jalur menuju Kampung Gunung Sanga.
Akhirnya sampai juga setelah setengah jam perjalanan.
Kang, makasih udah nungguin loh, Kang.
Ini kalau mau lihat di mana Kampung Gunung Sanggar tuh sebelah mana, Kang?
Itu masih jauh, kita jalan masih jauh ya.
Itu adanya di bawah.
Di bawah Gunung Gunung Sanggar lah intinya gitu.
Itu yang rumahnya pisah-pisah ya?
Ya, yang besar-besar itu rumahnya itu.
Jadi kalau tadi saya udah hampir setengah jam.
Ini untuk mencapai ke sana, ini masih berapa lama lagi, Kang?
Sekitar 2 jaman lah.
Masih 2 jam.
Kalau nggak biasa jalan gitu kan.
Nah, kalau lihat saya lihat tadi.
Aksesnya kan ini cukup susah nih.
Itu ke bawah aksesnya masih sama?
parahan ke bawah parahan ke bawah
Parahan ke bawah.
Oh gitu.
Tapi untuk akses menuju Kampung Sanggar ini.
Ini ada berapa Kang yang ada di wilayah Desa Sukamulia ini?
Untuk kemudian kita bisa sampai sana, ada berapa akses?
Ada tiga akses jalannya.
Yang pertama dari Sukamakmur ya.
Terus kedua dari Mulyasari.
Cuman yang paling dekat kita lewat sini.
Jalan motong lah.
Tapi ini jalan yang memang paling dekat.
Iya, ini jalan yang paling dekat ini.
Dan digunakan oleh masyarakat sehari-hari untuk turun ke bawah?
Iya, lewat sini, lewat sini. Jalan.
Kang jalan lagi yuk.
Seperti kata Kang Mumuh, perjalanan selanjutnya lebih menegangkan.
Jalan setapak yang saya lalui dikelilingi jurang dan jembatan penyambung yang tidak kokoh.
Karena hanya beralaskan tumpukan bambu.
Warga setempat setiap hari bersusah payah hanya untuk sekedar pergi ke kecamatan.
Membeli kebutuhan sehari-hari.
Dari mana, Pak?
Setelah melalui perjalanan selama 2,5 jam.
Sepertinya saya sudah sampai di Kampung Gunung Sanggar.
Dan karena ini sudah sore,
Saya akan langsung menyapa warga sebelum hari gelap.
Inilah kampung yang belum pernah terjamah listrik negara.
Kampung yang dihuni 62 orang di 18 rumah.
Terisolasi dalam kesunyian di tengah perbukitan.
Jangankan berselancar di dunia maya.
Jaringan seluler belum menjangkau kampung ini.
Berbagai alat penerangan terbengkalai.
Karena tak lagi bisa digunakan.
Kampung Gunung Sanggar pernah dilanda longsor.
Meski begitu, warga memilih tetap tinggal di sini.
Tidak pindah ke Kampung Mulyasari.
Kampung terdekat yang sudah terjamah listrik.
Jadi akhirnya memang Kampung Gunung Sanggar itu semula awal.
Dari Kampung Mulyasari itu bisa katakan pindahan dari Gunung Sangar.
Ternyata yang pindah ke sana 60 kakak.
Yang tinggal di sini ada 18 kakak.
Nah, alhamdulillah saat ini.
Masih ada, malah bertambah gitu.
Ya, cuman Kampung Gunung Sanggar ini.
Bisa dikatakan kampung tertinggal.
Bisa dikatakan kampung tertinggal itu dikenakan.
Dia belum pernah menikmati listrik dari pusat. Gitu.
Kampung Gunung Sanggar pernah mendapat bantuan dari
Ikatan Alumni Universitas Indonesia dan IMAKA Bogor.
Berupa 18 panel surya dan turbin mikrohidro.
Namun, panel surya sudah tak lagi dapat digunakan.
Warga tidak mampu membeli aki dan sebagian sudah rusak.
Sementara turbin tertimbun tanah longsor.
Hanya kincir air mandiri satu-satunya harapan bagi warga.
Kincir air ini pun tak jarang menghadapi kendala.
Karena arus air sungai yang tidak stabil.
Artinya tidak ada pilihan lain bagi masyarakat.
Selain menggunakan kincir air ini begitu. Ya, seperti itu, Pak. Oke. Apa yang
Apa yang dilakukan?
Alat ini. Kalau misalkan ini.

Kalau ini sama ini kendalanya. Kalau mati.

Kalau putus kan harus beli karetnya jauh lagi ke bawah.
Apa yang dilakukan?
Kita memanfaatkan barang yang sudah dibuang sama orang lain.
Macam karet ban mobil gitu ya.
Nanti kita potong-potong di kampung, kita kecil diiris jadi seperti ini.
Jadi dimanfaatin barang yang sudah dibuang sama orang, kita manfaatin.
Artinya harus turun dulu untuk ambil bahannya, untuk ambil karetnya.
Turun di.
turun desa dulu gitu ya
Kamaludin yang pernah merasakan hidup di perkotaan.
Mencoba memenuhi kebutuhan listrik di wilayahnya.
Namun daya listrik yang dihasilkan kincir air sebesar 700 watt ini tidak stabil.
Karena bergantung pada derasnya arus sungai.
Ia menyadari kondisi seperti ini tak bisa terus berlanjut.
Ya, kalau lampu paling cuma untuk penerangan sebelum tidur.
Untuk aktivitas sholat kayak gitu.
Jadi kalau malam kalau mau nonton TV itu nggak kuat.
Cuman ada satu yang kuat.
Punyanya Pak Herman, kuat itu TV, tapi nggak menentu strumnya.
Kadang besar, kadang kecil.
Dia cepat meledak juga kena tipu.
PLN. Bahaya dong.
Makanya nggak, warga tuh nggak pada punya.

Mulai gelap, hujan turun dan seluruh warga pun berlindung di rumah masing-masing.
Mereka beraktivitas dengan sumber penerangan seadanya.
Beginilah situasi malam di Kampung Gunung Sangar, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Akses listrik yang tak memadai, sinyal internet yang tak hadir di tengah warga untuk menyambungkan masyarakat desa dan juga masyarakat kota.
Menjadikan kegelapan dan juga cuaca yang dingin menyelimuti warga Kampung Gunung Sangar pada malam ini.
Satu-satunya kegiatan yang sering kali dilakukan oleh warga untuk merasakan kehangatan bersama adalah melakukan nonton bersama.
Di salah satu rumah yang dirasakan memiliki daya listrik paling kuat di kampung ini.
Lampu yang menyala ini menggunakan panel surya dan TV yang menyala menggunakan kincir air.
Daya listrik yang cukup seadanya ini tidak dapat dinyalakan bersama-sama.
Jika dinyalakan bersama-sama, maka seluruh daya listrik yang ada di rumah ini akan mati bersamaan.
Saya larut dalam kehangatan di malam yang penuh kesederhanaan. Punten.
Kualitas gambar televisi yang tak cukup baik tidak mengurangi indahnya kebersamaan di rumah ini.
Namun, hujan deras di luar rumah yang tak kunjung berhenti menjadi pertanda mereka harus bersiap menghadapi kondisi darurat.
Fajar menyingsing menggantikan gelapnya malam di Kampung Gunung Sangar.
Ayam jantan berkokok, memanggil seluruh warga untuk menyambung hari. Rival.
Karena perjalanan yang harus mereka
Perjalanan ke sekolah senantiasa diwarnai senyum dan canda tawa.
Keringat membasahi sekujur tubuh dan kaki penuh lumpur.
Setelah kami mendaki jalan pegunungan sejauh
4 km. Akhirnya setelah
Jalan sepanjang kurang lebih tadi berapa jam ya?
Sekarang udah jam 7.
Berarti kita jalan 1 jam tadi.
Tiap hari kayak gini.
Kita lagi istirahat di saungnya Haji siapa tadi?
Capek tiap hari kayak gini.
Kamu jalan nggak pakai sepatu tiap hari tuh?
Biasanya bertiga aja apa rame-rame?
terus yang lain mana
Sudah pada duluan.
Udah pada duluan.
Jadi inilah perjalanan yang ditempuh oleh anak-anak ini untuk mencapai ke sekolah.
Yang mana sekolahnya ada di desa sebelah.
Di Desa Mulyasari.
Masih berapa lama?
Jadi totalnya 2 jam.
Jam setengah tiap hari.
Oke, jalan lagi yuk.
sisi kaki dulu
Cuci kaki dulu.
kenapa gak di sekolah aja
Inilah tempat anak-anak untuk kemudian cuci kaki setelah melewati lumpur yang begitu banyak.
Tadi naik mendaki gunung.
Dan inilah dia meminjam salah satu rumah warga untuk cuci kaki.
Sebelum pada akhirnya melanjutkan perjalanan ke sekolah.
2 Sukamulya hanya sepetak bangunan yang tak dilengkapi kursi dan meja.
Murid-muridnya tidak mengenakan seragam sekolah.
Di tempat ini, anak-anak belajar di bawah bimbingan dua orang guru.
Selamat datang di SDN 02 Sukamulia.
Sekolah yang menyatukan antara siswa dari Kampung Gunung Sanggar dan juga Kampung Mulyasari.
Kegiatan belajar mengajar sebentar lagi akan dimulai.
Yang akan diikuti oleh 40.

Namun sayangnya, karena sekolah ini hanya memiliki satu ruangan saja,
Maka mereka harus bergantian antara kelas per kelas.
Yang mana artinya kelas 1 hingga kelas 3 akan mengikuti kegiatan belajar mengajar hingga pada pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan kemudian akan diteruskan oleh siswa kelas 4 dan kelas 5 yang akan mengikuti kegiatan belajar mengajar hingga pada pukul 10 pagi.
Nah, bagaimana dengan kelas 6?
Sayangnya sekolah ini belum memiliki siswa kelas 6 SD.
Karena sekolah ini baru berdiri selama 4 tahun.
Husin yang hanya pernah mengenyam pendidikan taman kanak-kanak mengajar baca tulis untuk anak-anak di sini.
Sementara rekannya, Hasan, masih berstatus mahasiswa sebuah perguruan tinggi di Bogor.
Ia mengajar mulai Senin sampai Jumat dan pada akhir pekan turun ke kota untuk kuliah.
Ruang kelas dan fasilitas membuat Hasan dan Husin menyesuaikan materi pelajaran untuk anak-anak.
Mengikuti anjuran pemerintah untuk menggelar sekolah virtual adalah hal yang mustahil dilakukan.
Sinyal internet yang belum menjangkau daerah ini dan ketiadaan gawai membuat para guru tidak memiliki pilihan selain menggelar kelas tatap muka.
Meski berat, kedua guru menyadari.
Tugas pokok seorang guru tak hanya memenuhi tuntutan akademis.
Tetapi juga membangkitkan harapan dan optimisme anak-anak akan masa depan mereka.
Nah, jika anak-anak pagi naik ke sini ke Kampung Mulyasari untuk bersekolah.
Saya hanya menyarankan kepada anak-anak untuk supaya lebih giat lagi belajar, semangat lagi dalam belajarnya gitu kan.
Pergi ke sekolah karena apa?
Karena kan walaupun kita capek sekarang gitu kan, naik dari bawah ke sini.
Tapi masa depan ada di depan gitu kan, untuk mengajar masa depan gitu kan.

Bismillahirrahmanirrahim.
Ma fa ni bima ala.
terima kasih sersa
Wajib.
terima kasih terima kasih
terima kasih terima kasih
Desa ini juga tidak ada puskesmas.
Pemberian vaksin COVID-19 dilakukan di rumah salah satu warga.
Akses pelayanan kesehatan yang jauh dari desa.
Ini membuat tenaga kesehatan dan juga aparat.
Harus menjemput bola untuk kemudian melakukan vaksinasi ataupun pelayanan kesehatan lainnya kepada masyarakat yang ada di sekitar sini begitu.
Dengan inisiatif seperti ini, tingkat vaksinasi COVID tahap 1 dan 2 di Kampung Gunung Sanggar dan Mulyasari bisa mencapai 70%.
Iming-iming paket kebutuhan pokok cukup berhasil membuat warga mau divaksin.
Namun terbatasnya akses informasi dan jauhnya fasilitas pelayanan.
Berdampak pada minimnya pemahaman tentang pentingnya vaksin COVID.
Nggak tahu. Iya, nggak tahu.
Iya kan katanya vaksin dulu, gak bakal kenapa-napa gitu.
Iya, pasti sehat kandungannya. Iya.
Pada usia kehamilan yang sudah memasuki 6 bulan, Rida belum pernah memeriksakan kandungannya.
Jarak puskesmas sebenarnya hanya 6 km dari Kampung Gunung Sangar.
Tetapi tidak ada sarana transportasi yang memadai.
Jika nanti melahirkan, Rida akan meminta.
Tolong kepada paraji atau dukun beranak.
Iya, sebenarnya kan pengen ke puskesmas, tapi kan soalnya jalannya jauh.
Kalau ibu-ibu hamil suka ada yang ngebantu di sini.
Tanpa informasi, tanpa layanan kesehatan, Rida hanya dapat berdiam di rumah menunggu hari kelahiran tiba.
Memang mereka punya hak sertifikat, tapi ternyata.
Masih dalam diklaim oleh Perhutani.
Jadi kata kakek dulu, anak cucu tuh kalau kakek sudah meninggal jangan pergi ke mana-mana.
Rawatlah apa yang kakek sudah perjuangin dari nol sampai sekarang.
Jadi harus tetap tinggal di sini, jangan ke mana-mana.
Kalau bencana ke mana-mana juga itu udah pasti gitu.
Kalau udah kun pasti jadi kan.
Kita pasrah aja kepada Allah gitu.
Warga Kampung Gunung Sanggar percaya potensi alam seperti sumber air melimpah, sawah hijau yang luas,
Serta wilayah kampung yang dikelilingi indahnya Gunung Hanjawong, Cibakatul, dan Pasir Petei.
Akan membawa mereka kepada kemajuan.

Sejumlah lokasi di sekitar kampung ini telah menjadi tempat wisata yang mulai diminati masyarakat kota.
Seperti Curug Leuwi Hejo, Curug Golek, dan Curug Bidadari.
Haji Syamsuki, 75 tahun, adalah warga tertua di kampung ini.
Lebih dari 50 tahun tinggal di sini, satu-satunya penghidupan Syamsuki hanyalah bercocok tanam sebagai petani di kaki gunung. Kembali serta.
Naon, Pak, anu dipikahoyong ke Bapak selama 50 tahun teh?
Bapak mah hayang hiji lampu.
Ang ku listrik hayang asup.
Listrik, kadua jalan hayang alus.
Gitu Bapak mah. Gitu. Iya. Cuman.
Selama ini kesusahannya, Pak? Naon. Mun.
Simpan geuning aya.
Itu ai poek mah geuningan.
Caang ieu geuningan da euweuh.
Listrik itu di dieu teh. Hayang aya listrik.
saya ingin memiliki listrik
Hayang asup.
Listrik gitu jeung jalan hayang alus.
Itu aja Bapak mah.
Kalau kampung di atas kan sudah ada listrik.
Udah ada. Tapi kampung Bapak belum?
lima puluh tahun ya pak
Listrik-listrik ya tiba-tiba ditu ditu ge Bapak mah.
Sangkilang rek diajuk.
Keun wae cenah ku Pemda, ku desa.
Da geuning teu dekeun laksana.
Tibang ukur bahasana tibang ukur di data-data doang.
Menurut Kepala Desa Sukamulia Komar,
Selain lokasinya yang terpencil.
Kampung ini sulit mendapatkan fasilitas seperti listrik.
Karena terbentur persoalan legalitas tanah hutan.
Tanah permukiman di Kampung Gunung Sanggar adalah milik warga turun-temurun.
Namun, jalan menuju desa tak kunjung diperbaiki.
Karena terkendala izin atas lahan perhutani.
Meski sudah ada dana pembangunan dari program 1 miliar satu desa atau Samisade.
Pihaknya membutuhkan bantuan pemerintah Kabupaten Bogor.
Untuk persoalan perizinan tanah.
Kalau bicara kesulitan mungkin itu hanya istilahnya ini aja, Pak.
Terkait dengan masalah.
Itu karena kita melintas di wilayah hutan.
Itu yang kita lintasi itu sekitar 5 kilo.
Itu semuanya wilayah hutan.
Kita harus dibantu dengan pemerintah kecamatan dan kabupaten.
Yaitu permohonan izin daripada pihak Perhutani.
Karena tanpa izin dari pihak Perhutani kita nggak berani.
Bupati Bogor Ade Yasin mengaku sudah mengetahui permasalahan ini.
Bupati telah membentuk Satgas Gugus Tugas Reforma Agraria pada Oktober lalu.
Namun sejauh ini, Kampung Gunung Sanggar belum masuk dalam agenda prioritas pertama Satgas GTRA.
Karena ada juga satu desa yang memang mereka punya hak sertifikat.
Tapi ternyata masih dalam diklaim oleh Perhutani.
Nah, ini yang harus segera dibereskan.
Makanya kita kan ada gerakan GTR ya.
Gerakan gugus tugas Reformasi Agraria GTRA. Ya.
Kita sudah bentuk GTRA.
Di antaranya adalah BPN, pemerintah daerah, Kapolres, Kejari, dan semua.
Forkopimda di situ ada di dalam gugus tugas itu ya untuk menyelesaikan hal-hal seperti ini. الله.
Tokoh agama Kampung Gunung Sanggar Ustadz Sofyan.
Mengajak masyarakat tetap optimis menatap masa depan di Kampung Gunung Sanggar.
Kita berikan support kepada mereka, bahkan hidup kita ini bukan cuma di dunia.
Kita butuh juga untuk bekal di akhirat.
Oleh karena kita sering galakan pengajian setiap malam Selasa dan malam Jumat.
Karena Kampung Mulia.
Masyarakat Kampung Gunung Sanggar tak akan pernah berhenti berharap.
Dan berjuang untuk menanti masa depan yang lebih baik.
Mereka telah menjalankan seluruh kewajiban sebagai warga negara yang taat aturan.
Meski harus dilalui dengan segala keterbatasan.
Dan kini saatnya negara memberikan haknya agar mereka turut bisa merasakan peradaban dunia.
Jangan lupa sama kampung halaman sendiri.
Karena walaupun kita merantau jauh ke kota, ke mana.
Tapi kita akan balik ke mana?
Ya, kita akan balik ke tempat kita sendiri.
Hanya mengharapkan pemerintah meninjau kampung terpencil ini.
Supaya PLN cepat nyampe ke sini.
Ingin melegalitaskan tempat ini.
Warga Mulyasari dan Gunung Sanggar tidak muluk-muluk pengen apa-apa, ya pengen.
Hidup tentram, damai gitu, karena kita nggak punya pilihan lain tinggal di sini.